Tempe sudah menjadi makanan pokok, murah dan meriah oleh masyarakat Indonesia sejak lama.
Namun citra tersebut tidak selalu berkonotasi baik bagi regenerasi tempe di masa depan.
Dalam perhelatan Tempe Movement Fast and Gas, hasil telah Indonesian Tempe Movement di sejumlah daerah sentra produksi tempe.
Para pengusaha atau pengrajin tempe memiliki kekhawatiran bahwa anak-anak mereka tidak akan melanjutkan pekerjaan di bidang tempe.
Hal itu akibat citra tempe yang dipandang sebagai makanan murah.
Padahal tempe dijuluki sebagai superfood, mudah pengolahannya dan memiliki nutrisi tinggi.
Sehingga bisa membantu anak-anak malnutrisi di seluruh dunia.
Jadi mereka menggunakan tempe ini sebagai tujuan mereka.
Berkontribusi untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat sebetulnya.
Karena mereka berangkat dengan dasar bahwa ketika mereka
Sekarang kan trennya anak muda traveling ke seluruh dunia dan seluruh Indonesia.
Dan mereka menyadari bahwa ternyata ada yang mengalami malnutrisi.
Anak-anak tuh 8.000 jumlahnya, jadi 8.000 seluruh dunia anak-anak masih mengalami malnutrisi.
Nah, kemudian mereka
Kaitkan dengan tempe yang kaya nutrisi.
Proteinnya tinggi, rendahnya lemak, sebagai superfood, dan lain-lain.
Nah, kemudian mereka bagaimana tempe ini bisa dilakukan berbagai kolaborasi.
Sehingga bisa membantu anak-anak tersebut gitu.
Tempe tidak bisa dipandang sebelah mata.
Dengan berbagai hasil penelitian, banyak produk yang bisa diciptakan sehingga membuat tempe lebih keren di mata anak muda zaman sekarang.
Misalnya melalui inovasi tempe dari kedelai lokal.
Itu ternyata bisa dikembangkan menjadi produk kosmetik seperti minyak pijat untuk spa dan masker wajah.
Saya lumayan tertarik dengan inovasi-inovasi aja sih dalam bidang apa pun.
Jadi terutama dalam bahan pangan karena teman saya yang ajak saya ini kan juga bergerak di bidang perikanan.
Dan dia salah satu challenge yang dia temukan di lapangan itu bagaimana pengolahan-pengolahan ikan ini sebenarnya nggak sesuai dengan standar-standar yang ada.
Sehingga justru berpengaruh terhadap kesehatan-kesehatan masyarakat.
Nah, jadi ketertarikannya ya lebih ke dampaknya kepada masyarakat tuh melalui inovasi-inovasi ini seperti apa nantinya.
Salah satu bentuk tempe hasil inovasi adalah kolaborasi tempe kedelai lokal dengan bahan-bahan organik asal Indonesia.
Seperti tempe dengan koro, kunyit, kencur, kayu manis, hingga spirulina.
Memang dengan harga yang premium karena bahan dasarnya organik.
Membuat penjualannya baru sebatas dinikmati oleh masyarakat dengan gaya hidup vegan atau vegetarian.
Dari sejak saya membuat tempe, itu saya mengedukasi makan tempe itu mentah, tidak diolah apa pun.
Ya ternyata setelah terakhir-terakhir ini banyak sekali informasi di Google itu bahwa makan tempe mentah itu banyak manfaatnya.
Penjualan memang kurang.
Kurang apa ya, kurang.
Karena masyarakat masih belum mempertimbangkan sehat atau tidak sehat.
Tapi masih bicara mahal murah, betul.
Sehingga kalau saya selalu membuat hashtag sehat itu murah.
Tapi itu belum juga memasyarakat lebih luas lagi.
Tapi di komunitas saya sudah sadar.
Dalam Tempe Movement.
Gas, beberapa komunitas dan generasi muda dari berbagai negara menyerukan kehebatan tempe.
Ada perusahaan startup asal Inggris, Better Nature, yang mengangkat inovasi tempe.
Ada juga rencana Tempe Movement yang akan membuka cabang di Amerika untuk promosi tempe secara lebih luas.